Dr. Yogi Prawira adalah satu dari jutaan tenaga medis.
Yang tetap bekerja di tengah pandemi COVID-19 yang terus meluas.
Bekerja di rumah sakit yang merupakan lokasi zona merah.
Karena rawan penularan virus corona.
Membuat Dr. Yogi memutuskan melakukan isolasi mandiri di rumah.
Sebuah keputusan sulit yang mesti ia jalani.
Karena khawatir menjadi healthy carrier.
Atau orang tanpa gejala bagi keluarga.
Saya memisahkan diri dari keluarga waktu itu.
Jadi tinggal di tempat lain.
Tapi ternyata nggak enak banget gitu ya terpisah sama keluarga.
Akhirnya kebetulan di rumah itu ada area lantai 1 dan lantai 2 nih.
Jadi kalau pulang saya langsung ke lantai 2.
Mengunci diri di situ dan tidak bertemu sama sekali.
Itu berlangsung berminggu-minggu gitu ya.
Kadang di weekend pun misalnya saya dapat giliran tidak masuk ke rumah sakit,
Saya tidak bisa bertemu gitu.
Jadi ngeliatin anak dari atas itu, dari jendela dia lagi main seperti itu.
Nah, itu memang cukup berat sih ya.
Hal yang sama juga dirasakan oleh istri Dr. Yogi dan ketiga anaknya.
Yang ya berat lah ya namanya keluarga.
Kalau nggak bisa ketemu setiap hari kan tentu pasti lain rasanya ya.
Nah, terutama mungkin sih ke anak yang paling kecil ya.
Karena kan dia dekat ya sama ayahnya gitu.
Kalau yang sudah lebih besar kan lebih bisa.
Nerima, lebih ngerti situasinya gitu.
Dan nggak terlalu berat.
Kalau yang kecil memang nggak ketemu papa.
Apa kok nggak ada gitu.
Kini dokter spesialis anak yang bertugas sebagai kepala ruang ICU Kiara Ultimate.
Rumah Sakit Umum Pusat Rujukan Nasional RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo ini.
Sudah menghentikan kegiatan isolasi mandiri yang ia lakukan.
Sejak rumah sakit tempat ia bertugas melakukan tes swab secara berkala.
Dan dirinya.
Kerap mendapatkan hasil negatif.
Ia pun mulai berinteraksi kembali bersama keluarga.
Meski tetap menjaga jarak dengan menerapkan prinsip physical distancing dan mengenakan masker.
Meski demikian, bertambahnya jumlah pasien COVID-19 yang dirawat di ruang Kiara Ultimate.
Membuat Dr. Yogi terancam tidak bisa menghabiskan momen Lebaran bersama keluarga.
Karena waktu kerja yang lebih panjang dari biasanya.
Ia dan keluarga pun berencana untuk nantinya hanya akan memanfaatkan video call.
Sebagai sarana untuk saling bertemu.
Sufiani Tanjung, Aryo Asmoro, Jakarta.